Isi dua nomor ya, Bang. Nggak jadi yang 100, Mbak? Iya, tapi dua nomor. Yang satu 90.000, yang satu 10.000. Kenapa nggak isi yang 100 sama 10.000 aja, Mbak? Ih, abang banyak nanya.
Tinggal diisi aja. Oh, seperti itu.
Kabarin ya, Bu ya. Makasih, Bu. Assalamualaikum.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, Bang.
Lupa aku beli terigu.
Ya bikin kue lah, Bang.
Udah saya yang beliin aja.
Cariin terigu merek kotak hijau ya.
Kotak hijau, ukurannya 1 kilo.
Babe kenapa?
Tiap sahur, Din.
Surti kan tiap sahur masak lauk enak, be.
Iya, itu mah gua tahu, Din.
Terus kenapa Babe bilang tiap makan kagak enak?
Bukan soal lauknya.
Gigi gua.
Ada terigu, Bang?
Yang merek kotak hijau.
Banyak ukurannya, Bang.
Ada yang setengah kilo sama yang sekilo.
Be, kalau Babe mau makan enak.
Giginya ditambal aja be.
Ya ditambel gigi babe yang lobang.
Biar jadi rata.
Tapi udah kagak ada giginya.
Beh, Babe pasang gigi palsu aja.
Biar bisa dilepas kalau lagi tidur.
Bener juga lo ya.
Kagak tahu, Be.
Babe ke dokter gigi aja.
Assalamualaikum, Mbak Tiur.
Ini Bang, ongkos terigunya.
Makasih ya, Bang.
Sama-sama, Mbak Tiur.
Kalau Mbak Tiur perlu apa-apa terus males keluar.
Ini kue pesanan Bu RW.
Jadi jangan sampai ada yang salah, ya.
Bu RW saudaranya Bu Salma.
Bu Salma yang di Gang 5.
Tiga. Tati salah terus.
Iya, apaan sih Mbak Yanti?
Jangan jadi pada ribut.
Pokoknya ini pesanannya Bu RW yang di kota.
Katanya sih buat ngasih temen temennya.
Kalau temen temennya suka, berarti nanti pesen lagi ke emak, betul?
Emang kenapa nggak boleh gue senyum?
Masa nggak boleh, Jak? Boleh atuh.
Murah senyum itu murah rezeki.
Ojek, Bang.
Di Gang 7 ya?
Iya, Tati lupa.
Semalam pulsa Tati abis.
Beliin pulsa buat emak.
Kan ada Mbak Surti.
Biar Mbak Surti aja ngerjain.
Biar Surti aja yang ngerjain, Mbak Tati beli pulsa aja.
Biar mak bisa nelpon.
Mendingan lu minta anterin si Ojak aja ke rumah sakit.
Ngapain gua ke rumah sakit?
Lah, tadi bilang mau ke dokter gigi.
Iya, tapi bukan ke rumah sakit.
Lah, lu gimana sih?
Kan di rumah sakit ada dokter gigi juga, Im.
Bener juga lo.
Kata bu guru, kita harus gosok gigi.
Isi yang berapa, Mbak?
Yang 100.000.
Boleh isi dulu nih.
Isi dua nomor ya, Bang.
Gak jadi yang 100, Mbak.
Iya, tapi dua nomor.
Yang satu 90.000, yang satu 10.000.
Kenapa nggak isi yang 100 sama 10.000 aja, Mbak?
Abang banyak nanya, tinggal diisi aja.
Oh, seperti itu.
Ya, nanti kalau udah jadi saya kabarin ya, Bu ya.
Mak udah bisa telepon.
Bu Salma yang nelpon.
Bilangin kalau dia mau kemari ngambil kuenya ntar sore.
Pulsa mah udah lo beliin?
Kok pulsanya cuma isi 90 ribu?
Iya, Mak, yang 10 ribunya buat pulsa Tati.
Kang, gue nitip koran bentar ya.
Mau nawarin koran ke bis, biar laku banyak.
Boleh gue aja nggak ya narik?
Ntar jatah gue, lu yang nganterin.
Katanya tadi kamu lemes.
Pur, ada apa dengan yang
Bapak sudah hitung anggaran untuk Lebaran.
Terus anggaran untuk baju gamis Ibu udah dimasukin apa belum?
Loh, kok belum sih, Pak?
Piye tuh bapak iki?
Bu, ini anggaran yang penting aja buat Lebaran nanti.
Jadi Bapak pikir baju gamis ibu itu ndak penting?
Ya kalau ibu mau beli baju gamis, berarti nggak usah beli baju yang lain.
Lah itu kan buat ganti-ganti toh, Bapak.
Pokoknya tidak ada anggaran baju gamis.
Bapak iku pelit.
Lebaran kok nggak boleh keren, padahal ibu-ibu lain sholat id ganti.
Kumpul keluarga ganti.
Bapak, kalau Bagas pasti dibeliin baju Lebaran kan, Pak?
Kamu gak marah kan kalau gue ngisi bensin dulu?
Emang bensinnya habis?
Ya kalau cuma sampai ke tempat kamu sih.
Tapi kalau gue harus balik ke pangkalan, kayaknya gue harus dorong deh.
Jauh dari tempat kamu ke pangkalan itu jauh.
Banget. Bukan, beli bensinnya.
Kamu gak marah kan?
Istri saya udah minta ini, minta itu.
Tadi bilang minta dibeliin baju gamis.
Padahal kemarin udah minta mukena, minta kerudung, minta baju.
Bro, kalau bini lu pengen dandan, emang kenapa sih?
Kan buat lo juga.
Iya deh, tapi.
Istri saya dandan buat saya.
Kamu turun dulu deh.
Bentar ya, Mas.
3 liter aja ya.
Ibu mana, Gas?
Eh, Bapak udah dateng toh.
Pak, gimana Pak? Bapak udah berubah pikiran?
Berubah pikiran gimana?
Iya, beliin ibu baju gamis toh, Pak.
Emangnya ibu beli baju gamis buat apa?
Yo, biar bapak seneng gitu loh lihat ibu.
Oh, buat bapak seneng toh.
Lah iya toh, Pak. Ya bapak lah yang dibikin seneng.
Iya, siapa maneh toh, Pak, yang dibikin seneng?
Pak itu aneh.
Pak, Bagas juga beliin baju Lebaran ya, Pak.
Kok lama?
Iya nih, Mas Purnya mampir-mampir terus.
Kok gue disalahin?

nggak mau dibayar
Ya.

Nggak mau dibayar?